Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, suasana stasiun Bandung mulai ramai penumpang.
Rata-rata, para penumpang akan melakukan perjalanan mudik ke kampung halaman atau berwisata.
Pada libur Natal dan Tahun Baru di tahun ini, PT KAI Daops 2 Bandung sudah melakukan sejumlah persiapan.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang.
Di antaranya dengan menyiapkan dua kereta tambahan untuk tujuan jarak jauh.
Adapun relasi yang menjadi favorit saat libur Nataru adalah tujuan Jawa Tengah seperti Solo dan Semarang.
Nah, kami sendiri akan menyiapkan mengoperasikan 24 kereta reguler ya.
Ada 24 kereta reguler serta ada 2 kereta tambahan.
Kereta tambahannya yakni Baturraden Express, relasi Bandung Purwokerto, lalu ada kereta api Ciremai.
Itu relasinya Bandung Semarang.
Nah, untuk tiket yang kami sediakan sendiri ada 220 ribuan.
Ribuan, sampai sekarang sudah terjual 82 ribu.
Atau sekitar 37% lah.
Sementara itu di Terminal Cicaheum, Bandung, peningkatan jumlah penumpang diprediksi baru terjadi pada hari Jumat dan Sabtu.
Hingga 24 Desember, serta sepekan setelahnya yakni 30 Desember.
Jumlah armada bus yang disiapkan perusahaan otobus di Terminal Cicaheum adalah sebanyak 163 bus.
Yang terdiri dari 93 bus antar kota antar provinsi serta 70 bus antar kota dalam provinsi.
Dengan total kapasitas 6.000 orang.
Dinas Perhubungan juga akan melakukan uji kelayakan kendaraan kepada setiap bus sebelum berangkat.
Hari-hari biasa ini penumpang sekitar 700-800.
Nanti prediksi saya tanggal 24 dan 23, 23, 24 dan 30 Desember itu adalah puncak-puncaknya.
Jadi 23, 24 untuk puncak Natal dan tanggal 30 Desember untuk puncak tahun baru ya sekitar 40% dari.
Jadi sekitar 1.200, 1.100-an nanti untuk puncaknya.
Kenaikan jumlah penumpang kereta api dan bus pada masa libur Natal terjadi.
Karena dianggap lebih mudah dan murah dibandingkan menggunakan kendaraan pribadi.
Soalnya simple, nggak macet, nggak panas juga kan, cepat sampai.
Baru beberapa kali aja sih, iya.
Kalau naik bis itu lebih satu lebih murah.
Namanya orang milenial mau yang murah mau cepet dong.
Remnya lama, terus kan ya lebih aman juga lah.
Antisipasi juga dilakukan Polda Jawa Barat saat mengamankan libur Natal dan Tahun Baru.
Pada operasi lilin tahun ini, Polda Jabar menurunkan lebih dari 26.000 personil.
Untuk melakukan pengamanan di berbagai titik krusial, termasuk stasiun kereta api dan terminal bus.
Sasaran-sasaran yang akan kita laksanakan pengamanan yaitu pertama gereja.
Ini sebanyak kurang lebih sekitar 1.000.
Kemudian lokasi lainnya yang digunakan juga untuk tempat ibadah ini kurang lebih sekitar 334 tempat.
Kemudian objek wisata ini kurang lebih sekitar 598 tempat objek wisata.
Kemudian terminal ada sekitar 60 tempat.
Kemudian pusat perbelanjaan atau mall ini ada sekitar 130.
Kemudian bandara ada 3.
Kemudian lokasi pemusatan massa atau tempat kegiatan massa.
Dengan berbagai kegiatan kurang lebih sekitar 1.239 tempat.
Kemudian stasiun, pool-pool bis dan yang lain-lain yang berupa area konsentrasi atau transportasi massa.
Ini kurang lebih sekitar 66 tempat.
Sedangkan pelabuhan laut kurang lebih sekitar dua tempat.
Polda Jabar juga akan menyiapkan 216.
Pos pengamanan, 23 pos terpadu, dan 87 pos pelayanan selama masa libur Natal dan Tahun Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.